Beralih ke informasi selanjutnya, sebuah koper berisi benda mencurigakan menghebohkan warga di Jalan Usman Harun, Kampung Makassar, Jakarta Timur pada Jumat malam.
Sementara warga desa Tegalsari, Kecamatan Plered, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Jumat sore digemparkan dengan adanya sejumlah benda mencurigakan yang ditinggalkan di sebuah masjid.
Warga Komplek Jalan Usman Harun, Kampung Makassar, Jakarta Timur, dihebohkan dengan penemuan sejumlah koper berisi benda mencurigakan yang terletak di depan rumah salah seorang warga pada Jumat malam.
Petugas kepolisian yang mendapat informasi langsung menurunkan tim penjinak bom Polda Metro Jaya.
Petugas langsung melakukan penyisiran di lokasi dan meminta warga untuk menjauh dari lokasi ditemukannya koper mencurigakan tersebut.
Setelah dilakukan pemeriksaan intensif terhadap koper berwarna hitam, petugas tak menemukan hal yang membahayakan.
Petugas hanya menemukan sejumlah perabotan rumah tangga yang diduga ditinggal pemiliknya.
Ada orang menitipkan koper, namun lupa ngambil.
Merasa itu perlu dilaporkan.
Setelah hasil dari pengecekan tidak ditemukan hal-hal yang mencurigakan.
Untuk isinya, hasil dari pengecekan tadi tidak ada benda-benda mencurigakan, itu hanya alat-alat masak.
Sementara di Kabupaten Cirebon, sebuah benda mencurigakan menggegerkan warga Desa Tegalsari,
Kecamatan Pleret, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Jumat sore.
Benda mencurigakan itu terdiri dari sebuah tas ransel, satu koper, dan 6 kardus.
Benda ini ditemukan di sudut depan sebuah masjid.
Petugas kepolisian pun langsung mendatangi lokasi dan memasang garis polisi di sekitar lokasi temuan benda mencurigakan ini.
Hingga Jumat sore, belum diketahui pasti isi seluruh benda yang ditinggalkan tersebut.
Masih terkait benda yang mencurigakan di Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Setelah dilakukan pemeriksaan selama kurang lebih selama 1 jam,
Petugas menemukan sejumlah barang berupa dua bilah pedang, satu busur panah, sejumlah buku, serta pakaian.
Sementara itu kepolisian masih mendalami apa motif pelaku yang meninggalkan sejumlah barang tersebut.
Dari keterangan yang diperoleh kepolisian dari warga sekitar,
Sebelumnya ada dua orang yang meninggalkan barang-barang tersebut di dalam masjid pada Jumat subuh.
Setelah dipastikan aman tidak adanya bahan peledak, barang-barang tersebut langsung diamankan oleh petugas kepolisian.
Polisi juga mendapatkan adanya identitas dari dalam tas tersebut, namun polisi belum memberikan keterangan terkait hal itu.